Aku itu dan Bawo itu khawatir dengan kamu, Sul.
Makanya aku putuskan untuk ikut dengan kamu.
Lah, baune mana?
Bawo aku suruh tinggal di rumah saja.
Bapak jangan takut ya, Pak.
Saya tidak bermaksud jahat.
Lebih baik kau pergi dari sini.
Daripada saya teriak.
Saya bermaksud baik, Pak.
Saya cuma mau mengantarkan obat buat Narto.
Saya membawakan obat ini buat kamu.
Biar kamu cepat sembuh.
Cepet diminum ya.
Bapak curiga itu bukan obat tapi racun.
Saya tidak ada maksud untuk membunuh Narto.
Narto tidak sembuh minum obat itu.
Saya rela Bapak buang ke Kawah Sinila.
Biar saya sekalian mati di sana, Pak.
Hah? Sana, pergi.
Sulika bawa obat.
Untuk Narto sudah diminum, Bu.
Kamu minum obat dari Sulika?
Kenapa kamu biarkan, Pak? Ah! Bu.
Badan Narto sekarang.
Udah sehat lagi, Bu.
Udah nggak panas, Bu.
Terima kasih, Sulika.
Pergi kamu, gembel.
Mau ke mana kamu, Sul?
Kamu takut sama ancaman warga yang bakalan ngusir kamu dari kampung ini?
Sul, Sul, jangan.
Kamu jangan pergi, Sul.
Aku akan membela kamu kalau nanti suatu saat warga mengusir kamu dari sini.
Bukan karena itu. Ya terus kenapa?
Udah 15 tahun emakku pergi ke Laut Kidul untuk nyari mutiara.
Sampai sekarang emakku belum pulang juga.
Aku mau ke Laut Kidul untuk nyari makku.
Karena aku yakin emakku tuh masih hidup.
Sekalian aku mau nyari mutiara untuk kalung.
Supaya rambut gembelku ini bisa diruat dan dipotong.
Ya wes, kalau itu maumu.
Aku ikut juga ya, Sul.
Aku akan membantu semua kebutuhanmu di sana nanti.
Jangan, aku ndak mau ngerepotin siapa pun.
Aja. Jangan.
Sok mau jadi jagoan?
Aku itu dan Bawo itu khawatir dengan kamu, Sul.
Makanya aku putuskan untuk ikut dengan kamu.
Mana?
Bawo aku suruh.
Tinggal di rumah saja.
Aku suruh dia bilang sama orang tuaku.
Kalau aku menyusul kamu di Segoro Kidul.
Nanti kalau orang tuamu marah gimana?
Udah, kamu gak usah mikir itu.
Yang penting kita sampai di Laut Kidul.
terima kasih dato
tolong ketahuan eh
Bahkan beberapa kampung nelayan juga sudah kita datangi.
Tapi kok kita belum juga mendengar kabar mengenai makku ya?
Kalau memang ibu kamu itu masih hidup.
Pasti kita bisa temukan dia.
Kamu berdoa saja ya.
So, itu ada nelayan.
Coba kita tanya dia yuk.
Permisi, Bu, boleh kami bertanya?
Ini aku, Sulika.
Saya tidak bisa menyelam untuk mencari.
Kalung mutiara.
Cuma bisa menjala dan berharap.
Semoga ada kerang mutiara yang tersangkut.
Sudah 15 tahun.
Tidak berhasil mendapatkan kerang mutiara itu.
Kenapa Mae ndak pulang aja toh?
Sulika tuh sedih.
Nungguin Mae tiap hari.
Saya sudah berjanji pada almarhum bapakmu.
Mak Endah akan pulang.
sebelum berhenti di rumahmu
Belum berhasil mendapatkan kalung mutiara untuk kamu.
Sulika udah membuat hidup emak jadi seperti ini.
Tidak apa-apa, itu sudah menjadi kewajiban Mae.

Sampai jumpa.